Sampai dengan hari ini, saya dapat informasi dari Pak Kabag Rektor Prof belum diterima memori banding.
Meskipun belum diterima mundur banding, proses untuk persiapan sidang banding sudah dipersiapkan oleh Pak Karwakprof berkomunikasi dengan Pak Kadivkum.
Tetap berproses, ya.
Kan masih ada kesempatan 21 hari nih.
21 hari ini juga nanti akan proses komisi banding akan terus berlanjut. Oke?